Hujan deras yang mengguyur Kecamatan Bua, Kabupaten Luwu, Sulawesi Selatan sejak Kamis malam.
Membuat tebing di jalan penghubung antar desa longsor.
Akibat longsor, ratusan kepala keluarga terisolir.
Longsor terjadi pada Jumat dini hari setelah diguyur hujan deras sejak Kamis malam.
Akibatnya jalan penghubung antar desa tertutup material longsor.
Diperkirakan 100 kepala keluarga terisolasi.
Untuk membuka akses jalan, pemerintah setempat menggunakan alat berat dari perusahaan swasta.